Hal ini merupakan salah satu output dari program Anugerah Desa Wisata Indonesia (ATUI) pada tahun 2020.
Hal ini disampaikan dalam kunjungannya ke Desa Wisata Pecinan Glodok, Jakarta, Minggu sore.
Selain itu, Sandiaga juga mengatakan Indonesia berhasil meraih peringkat 32 dunia dalam pengembangan pariwisata tahun ini.
Menurut World Economic Forum, indeks pariwisata Indonesia naik 12 peringkat dari peringkat 44 ke peringkat 32 dunia.
Lihat desa wisata ini menjadi lokomotif pengembangan pariwisata yang tahun ini kita naik kelas dari posisi 44 ke 32.
Output berikutnya adalah posisi Indonesia sekarang sebagai ASEAN Tourism Forum Chairman.
Di mana saya diberi kepercayaan amanah.
Dan terakhir outputnya adalah sidang umum PBB.
Menyatakan bahwa pariwisata Indonesia yang berkualitas dan berkelanjutan merupakan best practice.
Kita sudah mengalahkan Thailand, kita sudah mengalahkan Malaysia.